Tiga anak yang sedang bermain tertimpa dinding bangunan tua.
Yang tiba-tiba ambruk di Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Dua orang meninggal dunia, satu orang mengalami luka berat.
Ini bangunan tua di Jalan Pantai Bahari ini tiba-tiba ambruk.
Hingga ketiga korban tidak bisa menghindar tertimpa tembok.
Warga di sekitar lokasi kejadian langsung berupaya menyelamatkan korban.
Dan membawanya ke rumah sakit terdekat.
Dua orang dinyatakan meninggal, sedangkan satu anak dalam kondisi kritis.
Polisi masih menyelidiki apakah ada unsur kelalaian dari pemilik rumah.
Atau murni kejadian musibah semata.
Karena ini reruntuhan sudah, artinya sudah mau roboh, tapi anak-anak sering main di sini, ya mungkin kejadian begitu.
Iya, tertimbun reruntuhan.